Maaf, Kang. Toleh melakukan ini agar anak-anak mau kembali mengaji.
Dia berusaha mengacaukan tempat ini, Kang. Saya tidak ingin mengganggu siapa pun. Diam!
Pergi! Maafkan kami. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, loh, loh. Loh.
Tidak salah lagi, pemilik rumah ini juga memiliki pesugihan.
Sepertinya Gusti Allah.
Memiliki rencana. Kenapa kita harus tiba di tempat
Astagfirullah. Kok hilang? Loh, Mas Said sama Datuk Halim ke mana? Kebiasaan ini nggak ngajak-ngajak.
Minto, masing-masing bonang ini mempunyai bunyi dan nada yang berbeda. Nah, sekarang coba Minto yang main.
Bagus ya, Kanjeng Sunan.
Ayo pulang. Tapi Pak. Nggak ada tapi-tapian. Bonang ini mainan perempuan. Kamu anak laki-laki harus
Berlatih ilmu kebal. Ayo pulang. Maaf, Pak. Minto ini gemar sekali dengan musik. Jadi menurut saya, biarlah Minto.
Bermain musik. Hei orang asing, jangan sekali-kali lagi anak saya diajak main bonang. Anak saya.
Akan aku jadikan laki-laki sejati. Bukan laki-laki setengah perempuan. Ayo pulang. Ah.

Aku

Kalahkan.
kenapa aku merasakan sakit
Cuma begitu saja kemampuanmu.
Pukul aku lagi.
Kenapa aku merasakan sakit?
Wah, hebat ya Parto pura-pura kalah duluan.
Akhir-akhirnya menang juga.
Lawan dia, ayo.
Kebal. Kalah. Payah.
Kok yang ngaji cuma sedikit sih?
Iya, biasanya juga banyak.
Panjul dan yang lain juga nggak ada.
Aku dikerjain sama Pancul.
Kamu sekarang ikut sama aku aja ngaji.
Padahal dikit lagi tuh.
Mereka.
Kang, mana hadiahnya?
Kang, ini buat pelajaran.
Tidak baik main judi seperti ini.
Siapa yang mau besok mengaji?
Akan aku kasih hadiah.
Ya!
Ya.
yang tepat kena sesaran
Maaf, Kang.
tolong lakukan ini
Saran dapat hadiah.
Ini aja.
buat pengajian evolusi
tipikara bes sistemas
Maaf.
Saya ini hanyalah perantara.
Yang menyembuhkan kamu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Orang yang sudah kusakiti.
Masih mau menolongku.
Sedang orang yang selama ini menyanjungku.
Terima kasih, Tuan.
Terima kasih sudah menolong Tuan. Cukup.
Itu satu-satunya jalan.
Untuk kamu bersyukur.
Akan nikmat yang Allah berikan pada kamu.
Anggaplah sebagai teguran.
Agar kamu cepat bertobat.
Aku tidak akan melakukan pertunjukan itu lagi.
Pasti ada orang yang sudah mengacau.
Akan membinasakan jenengan.
Tapi ini tidak bisa dibiarkan.
Aku harus mencari orang itu.

untuk anak teman
untuk membeli makanan